Sidang pembacaan replik atau tanggapan jaksa penuntut umum atas nota pembelaan terdakwa kasus bom Thamrin Aman Abdurrahman digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Vonis sendiri baru akan diputuskan Majelis Hakim 22 Juni mendatang.
Sidang pembacaan replik dengan terdakwa Aman Abdurrahman dimulai pukul 9 pagi tadi di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Sebanyak 278 personil gabungan TNI Polri dikerahkan guna mengamankan jalannya sidang.
Sterilisasi telah dilakukan jelang sidang aman sejak pukul 6 pagi.
Dalam pembacaan tanggapannya, Jaksa Penuntut Umum menyebut Aman Abdurrahman terlibat dalam beberapa aksi bom yang terjadi di Thamrin dan Kampung Melayu.
Mendengar jawaban jaksa, terdakwa Aman dan kuasa hukumnya Asludin Hatjani langsung menyampaikan duplik secara lisan.
Menurut Asludin, jaksa
Tidak bisa membuktikan apa yang mereka sampaikan. Kami dari penasihat hukum terdakwa maupun dari terdakwa Oman Rahman sendiri menyatakan bahwa kalau khusus untuk terdakwa Oman Rahman, dia menyatakan bahwa dia mengakui bahwa beliau mensirik masalah sirik demokrasi, beliau akui. Namun kalau dihubungkan dengan kejadian
Bom Thamrin, bom Kampung Melayu dan yang lain-lainnya, beliau tidak terlibat sama sekali.
Sidang putusan Majelis Hakim akan digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada 22 Juni mendatang.
Aman Abdurrahman menyatakan siap menghadapi sidang putusan tersebut.
Sebelumnya Aman telah menjalani sidang pledoi pada Jumat 25 Mei lalu.
Dalam pledoinya, Aman membantah menggerakkan serangkaian aksi teror, termasuk bom Thamrin hingga Kampung Melayu.
Jaksa penuntut umum menuntut Aman Abdurrahman dengan hukuman mati.
Aman dinilai menjadi otak dalam bom yang terjadi di Thamrin dan juga menyebarkan paham radikal.